Dan ini adalah bagian dari perjalanan kita ke depan.
Terus untuk rasa dan kualitasnya itu bagus.
Ini semua tentang hubungan.
Di bulan Januari, skuad Garuda akan tampil di Piala Asia setelah 16 tahun.

Yang kedua, strateginya adalah jangan sampai besar pasak daripada tiang.
Para siswa juga tak hanya belajar di kelas.
Dan parameter-parameternya itu sudah disepakati oleh internasional.
Terus akhirnya ya gue bilang, oh bisa pakai main basket ya, gue pengen.
Atau sebetulnya motorsport itu udah inklusif gitu olahraganya ya?
Karena kan gue kayak mikir siapa ya anak-anak yang mau ya gitu.
Jadi nggak terlalu kayak ragu, gemetar juga nggak.
Makanan dan minuman yang terlalu manis dan terlalu berminyak.
Ya seneng sih, cuman kan kadang ada beban juga gitu. Jadi anak ajaib, anak ajaib, anak ajaib gitu kan.
Tapi juga kalau kita di produksi kita bisa ada cicipannya.
Makanan dari lemari es bisa langsung dimasukkan dan direbus bersama bungkusnya di air panas.
Jadi kalau kita lihat aja besok, nanti saya yakin pasti Prof Mahfud akan mengatakan sesuatu.
Jadi saya memperkirakan di kuartal 4 itu justru akan mengalami kondisi mirip-mirip seperti kuartal kedua.
Sehingga ada tahapan di mana.
Dalam waktu 90 detik. I think it's fantastic that everyone was evacuated safely from the Airbus A350, but that is exactly going to plan.
Pembahasan saat ini adalah sebuah jalan.
Tapi kalau kau nggak benar, minta maaf dong.
Bahan bakar rawan terpercik hingga mudah memicu kebakaran. Oke, udah habis nih. Udah Bang, udah habis ini.
Bener-bener ada apa enggak nih ya kan.
Namun di tingkat konsumen juga sudah bagus.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur. Silakan untuk.
Kalau dari kacamata psikologi sendiri, apakah memang sebenarnya dengan kekerasan yang berulang, apakah trauma trauma itu akan hilang dengan sendirinya?
Jadi kita belum bisa menjawab sesar apa yang membangkitkan ini.
Acara tersebut bertujuan untuk membangun semangat, keberanian, dan rasa percaya diri.
Jangan kamu enak aja bikin rusak reputasi orang dengan berita-berita kamu berlindung kebebasan berekspresi.
Mungkin kita harus mulai belajar norma baru ini.
Di mana uji coba tahap ini nantinya akan dibuka bagi masyarakat umum dengan 434 perjalanan LRT.
Yang pas pindah ke kelas 3 itu, apa namanya, ke Palembang tuh ada sekolah basket gitu.
Karena itu, selain bentuknya, tidak ada perbedaan dalam bahan yang digunakan maupun proses pembuatan kue sus dan ikler.
Oke banget loh penampilannya.
Dari mulai baliknya loh sampai maku-maku begini juga.
Kerupuk mie kuning juga cocok menjadi kudapan pendamping sajian lain.
Nah, ini helm gue ini sudah lama ya.
Enggak, tapi emang bener sih. Emang bener kayaknya 2 tahun terakhir, 3 tahun terakhir emang udah cukup banyak ya akun-akun yang mempermudah kalian sebagai pemain kali ya.
Sampai dehidrasi juga, sampai kulit tuh kering-kering kayak gitu.
Telah menelurkan pemain-pemain yang siap bertanding.
Curah.
Gue berharap banyak perempuan yang terjun di dunia otomotif.
Karena ketersediaan SPKLU-nya yang masih kurang banyak.
Kala itu, Arif Muhammad mendirikan pesantren di wilayah Kertarahayu yang telah lebih dulu dihuni oleh penduduk yang memeluk agama Hindu sejak abad ke-8.
Bener-bener latihan berdua aja gitu seringnya.
Terhadap mantan pimpinan KPK.
Baik, berarti ini adalah isu-isu terbesar yang kemudian mencuat dari debat capres ketiga kemarin.
Dan tentu saja apa yang mesti dikerjakan oleh perguruan tinggi pun.
Agar tidak memunculkan masalah yang seperti sekarang terjadi seperti itu.
Fighting walaupun memang Pelita Jaya.
Dan kami berencana kementerian.
Dilema itu terjadi terutama pasca Prabowo Gibran didaftarkan ke KPU.
Kemudian penipu kabur membawa uang korban.
Dan ini pakai bumbu gulai, jadi kerasa Indonesia banget.
Ya mungkin kalau ada Julian ya pasti Julian yang main gitu.
Waktu Bapak 2 menit untuk menjawab, silakan.
Terima kasih banyak Prof. Amin Subandrio sudah bergabung malam ini dengan CNN Indonesia Connected.
Gara-gara kita tinggal di dusun.
Jadi yang pertama memang menurut saya cukup wajar.
Namun didanai sendiri ini menyatakan akan terus mengoperasikan minimal 4.000 kantor pos lokal.
Pak Bambang? Kenapa harus menunggu ada pemeriksaan sang suami?
Badan Nasional Penanggulangan Bencana menyebutkan
Padahal ceasefire itu berarti semua pihak yang terlibat berhenti.
Salah satu peninggalannya kalau kita lihat di dusun ini adalah adanya makam dari Haji Abdurrahman yang dikenal dengan Balok Sakti yang dari Lombok yang dimakamkan di tempat ini.
Bagaimana kesulitan ketika melakukan proses produksinya?
Sementara dengan kiat-kiat ekonominya Pak Jokowi dan bersama menteri serta lembaganya.
Lantas mengapa hingga saat ini harga cabai masih sangat tinggi?
Actually peran media juga.